Sekarang kita beralih ke informasi lain, pemirsa. Di media sosial beredar video yang memperlihatkan.
Zumi Zola tengah berjalan di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Meski baru viral sekarang, tapi menurut juru bicara KPK Febri Diansyah,
Video tersebut sebenarnya adalah rekaman kejadian beberapa bulan lalu.
Saat itu, tahanan KPK tersebut akan memberikan keterangan di persidangan Pengadilan Negeri Tipikor Jambi.
Nama Zumi Zola, terdakwa kasus dugaan gratifikasi dan suap, kembali jadi perbincangan publik.
Mantan artis tanah air itu tertangkap kamera saat sedang berada di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Cengkareng.
Video amatir ini diunggah oleh salah satu akun Instagram dan mendapatkan berbagai komentar miring dari warganet.
Dalam sebuah lansiran Detik,
Zumi Zola hanya tertawa saat dirinya dimintai klarifikasi atas video yang tengah viral tersebut.
Terkait munculnya video itu, juru bicara KPK Febri Diansyah membenarkan jika video itu bukanlah rekayasa.
Namun Febri menyebut bahwa peristiwa itu terjadi beberapa bulan yang lalu.
Menurut Febri, Zumi yang saat ini menjadi terdakwa kasus gratifikasi ketika itu berada di bandara.
Guna memberi keterangan sebagai saksi di persidangan Pengadilan Negeri Tipikor Jambi.
Jadi video sekitar bulan Mei saat Zumi Zola dibutuhkan keterangannya di Pengadilan Tipikor di Jambi pada saat itu.
Ketika sedang diproses salah seorang terdakwa dari anggota DPRD Provinsi Jambi saat itu.
Zumi Zola sendiri kini terus menjalani serangkaian sidang atas kasus hukum yang menimpanya.
Salah satunya pada Senin kemarin.
Dari total 8 saksi yang dihadirkan jaksa penuntut umum KPK saat sidang,
Empat di antaranya merupakan anggota DPRD Jambi.
Golkar mengakui menerima uang ketok palu pengesahan rancangan APBD Jambi tahun 2017 dan 2018.
Dana ini disahkan saat Zumi Zola masih menjabat posisi Gubernur Jambi.
Selain kasus suap anggota DPRD Jambi, Zumi Zola juga didakwa dalam kasus penerimaan gratifikasi.
Dengan total nilai 44 miliar rupiah dan satu unit mobil Toyota Alphard saat dirinya menjabat sebagai Gubernur Jambi.
B.